Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang. Aduh, ampun. Aduh. Kagak ada. Udah ikhlasin. Terus gimana, Be? Masa saya nggak pakai sendal? Lu pakai aja sendal jepit. Mungkin ketukar kali sama yang punya sendal jepit. Masa dia tengah ngeli.
Si B beda atuh sendal baru sama sendal jepit.
Pasti dia mah tahu lah punya niat mau nyuri sendal saya.
Edi, kagak baik sauzon.
Udah ya, gue jalan duluan.
Perut gue udah lapar.
Ikutan bikin kue juga, ntar kita saingan. Dari Om Herman.
Ya, Mak? Emang dia
Nggak Jumatan, Mak?
Ini dari Rahma.
Bu, kenapa sih uang jajan Bunga dikurangin?
Kalau masalah itu kamu tanya sendiri saja sama bapak.
Bapak lagi pergi ke masjid.
Kalau kamu perlu banget, susul aja ke masjid.
Pulang Jumatan, Pur. Iya.
Gua kagak inget.
Perasaan lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bu, tadi Bapak bertemu Bang Harun di masjid.
Dia menanyakan soal komisi penjualan rumah.
Kata dia tadi pagi telepon ibu ya?
Iya, memangnya kenapa?
Bapak nggak enak, Bu, sama Bang Harun.
Semestinya komisi buat dia segera kita berikan.
Ya sudah, Bapak saja yang kasih uangnya kalau Bapak sudah ada uang.
Tadi ayah udah ketemu sama Pak Sofian di masjid.
Kapan ayah dapat komisinya?
Kata Pak Sopian, nanti disampaikan sama istrinya.
Bapak lu gak lu ajak makan siang bareng?
Tadi di masjid saya nggak ketemu, Pok, sama bapak saya.
Saya tadi sholat Jumat di masjid dekat pangkalan.
Tisna sekarang udah nggak peduli lagi, Pok, sama bapaknya.
Daripada kamu gak pernah nengokin bapak kamu.
Bapak gue jauh di Semarang.
Eh, Pur, kalau lu peduli, jarak bukan halangan.
Kan.
Aduh, aduh.
sekarang sampai pang securiness
ko oneng waduh
baik banget pak
Itu sendal.
Itu mah bukan sendal saya. Sendal saya mah baru tadi dibeli sama.
Sintis. Sendal baru dibawa ke masjid, hilang.
Kamu kenapa mukanya cemberut begitu? Bapak kenapa motong uang jajan Bunga?
Tadi pagi kan Bapak udah jelaskan. Kamu itu sekarang nggak perlu naik ojek lagi.
Itu berarti kamu itu. Bapak. Iya, Bu. Tadi Ibu dapat telepon dari Bandung. Katanya dia mau pesan rendang Ibu. Oh iya?
Ya, ibu bilang kalau jauh itu minimal 100 potong. Terus katanya dia pikir-pikir dulu. Wah.
Sayang sekali. Tapi Bu, itu berarti promosi bisnis rendang.
Sudah sampai keluar kota. Itu bagus sekali, Bu. Ada kemajuan.
Tukar kali sama yang punya sendal jepit. Masa dia tengah ngeliat.
Be, beda atuh sendal baru sama sendal jepit. Pas.
Nyuri sendal saya. Edi, kagak baik sauzon.
Udah ya, gue jalan duluan. Perut gue.
Tis, lu telepon bapak lu, Gi. Kesian jam segini belum makan.
Ntar emaknya kumat lagi. Iya, Pok.
Nggak lihat tuh, Kang.
Nanti tolong bantu promosiin ya.
Udah dimasukin oven semua, Mak, kuenya.
Udah, sekarang tinggal nunggu kuenya mateng.
Kalau gitu Surti pamit pulang ya, Mak. Mbak Tati.
Eh, ntar dulu.
Nih, buat lo.
Matur nuwun, Mak.